Saya kalah sih sama tukang bajai.
Ih, jijai. Pokoknya Eka nggak mau tahu ya. Bawa tuh perempuan itu ke sini.
Dan tukang bajaj itu harus dikasih pelajaran.
Kalau yang nggak berhasil, oh, kecubit nih.
Loh, kenapa? Nggak suka?
Bukannya nggak suka, duitnya nggak ada.
Bangun cepetan dong.
Bang, cepetan. Bang.
Es saya belum habis.
Saya belum bayar.
bang kembaliannya bang
Ya udah buruan, buruan dong.
Ini banget lagi.
Kita mau ditangkap nggak sih? Buruan dong.
Rambut cepet buruan.
Itu kejar cepet bajanya tuh.
Mau ke mana, Neng?
Nama saya tuh bukan Neneng, tau gak?
Udah deh.
Ke mana aja yang penting selamat.
Saya tuh lagi dikejar-kejar penjahat, tau gak sih?
Kalau nggak bisa 1 juta, bisanya berapa?
Tutupin ya, dong, jangan buruan.
ada penjahat seorang nego ini di dalam bajaj aja pak
kurang dia kok

mempunyai hasiliki karyawan yang asshole
gampang banyak padahal

penting hastanak jentomor

Kenapa kamu dikejar-kejar penjahat itu?
Ya, tadinya saya dijanjiin mau dikasih kerjaan.
Jadi penyanyi di luar negeri.
Tapi nggak taunya saya mau dijadiin PSK.
Ya udah, sebelum berangkat ya.
Saya kabur aja.
Saya kan nggak ikutan dijadiin PSK juga.
Kenapa saya diajak kabur?
Pak, beli pikulan kayak gini di mana?
Mau jualan pisang?
Saya suka mengkoleksi barang-barang yang antik.
Itu mau dijual nggak?
Berani bayar berapa?
Mau dijual berapa?
2, 3, 4.

aduh perut gue sakit banget
aduh perut gue sakit banget
gw gama sek gmail
saya tune prophet

Kalah sih sama tukang bajai.
Ih, jijai. Pokoknya Eka nggak mau tahu ya.
Bawa betul perempuan itu ke sini.
Dan tukang bajaj itu harus dikasih pelajaran.
Kalau ya nggak berhasil.
Kenapa? Nggak suka?
Bukannya nggak suka, duitnya nggak ada.
Tempe aja sama kuah sayur.
Tadi ibunya Louis ke sini.
Katanya udah 2 hari nggak pulang.
Emangnya Luisnya ke mana?
Ih, si Akang.
Kalau tahu ke mana.
Ya nggak bakalan dicari atuh, Kang.
Nyari kerja.
Kerja apa aja?
Bisa bantu nggak?
Dijanjiin mau dikasih kerjaan.
Jadi penyanyi di luar negeri.
Tapi nggak taunya saya mau dijadiin PSK.
Bukan apa? Siapa?
Lois, dia mau dibawa ke luar negeri.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Kalau perlu informasi harus ada.
Mau rokok. Kita bertiga dari tadi main aja nih.
Satu pertanyaan 1.000.
Dia ke sini nggak?
Enggak. Ke mana aja tuh anak?